Seorang narapidana yang kabur dari lapas kelas 2A Muaro Padang ditangkap petugas lapas dibantu polisi dan warga.
Ia ditemukan tengah bersembunyi di mobil yang parkir.
Inilah video amatir milik salah satu warga yang merekam penangkapan Syahrial.
Narapidana yang sempat kabur melalui menara penjagaan di Lapas Kelas 2 Muaro, Kota Padang, Sumatera Barat.
Narapidana yang diketahui bernama Syahrial ini ditemukan di dalam mobil yang terparkir di wihara tidak jauh dari gedung lapas.
Saat ia berusaha bersembunyi dari kejaran warga dan petugas pada Minggu siang.
Menurut keterangan saksi mata, narapidana ini kabur dengan cara memanjat menara penjaga.
Di sela jam 1 lewat, sempat teriak, mama yang teriak tadi.
Ibu yang punya warung.
Ya takut tadi teriak-teriak juga.
Soalnya dia kan biasanya kan ada tamping.
Tadi dikira tamping, rupanya enggak.
Ada bawa senjata atau gimana?
Iya, dia bawa pisau tadi. Bawa pisau dia tadi.
Kalapas kelas 2A Muaro Padang, Sriwiyono mengatakan, tingkat pengamanan di Lapas Muaro tidak sesuai dengan kapasitas narapidana yang ada.
Untuk saat ini, hanya ada 9 orang petugas yang menjaga lapas.
Anu apa? Kantin teriak.
Penjaga kantin kemudian istri pegawai.
Dapatnya kan lari ke sana langsung ke rumah dinas.

hukuman dua tahun setengah

randi pangeran padang